Saya mendengar kalau Fadil dan Kamila akan menikah pada tanggal 20 Juni. Jadi mereka mengajukan penangguhan tahanannya pada waktu itu.
Supaya mereka bisa melangsungkan pernikahannya. Oh ya, ini undangan pernikahan gue dan Kamila. Lo datang ya? Gak bisa. Mereka nggak bisa menikah. Emangnya kenapa? Karena memang saya nggak mau mereka menikah. Pak Riko, tolong ajukan ke polisi kalau saya keberatan dengan pengajuan tahanan luar.

Saya untuk mendapatkan Eka semakin kecil. Dan saya nggak mau itu. Mudah-mudahan usahaku ini nggak sia-sia. Hei, saya dengar tadi usaha apa yang sia-sia, Nona? Ada keperluan apa Bapak Riko datang ke sini? Dokter Riko. Saya mohon jangan kurang ajar. Ups. Sorry. Sepertinya
Saya hanya membuang-buang waktu bicara dengan Anda. Saya permisi. Sebentar. Saya sebenarnya datang kemari hanya ingin mengingatkan Anda bahwa Anda jangan terlalu berharap banyak dengan apa yang sudah Anda usahakan. Maksud Anda apa? Saya sudah tahu kalau Anda berniat.
Melakukan penangguhan penahanan buat klien Anda, Dr. Fadil Renaldi. Karena itu saya datang kemari. Saya akan melakukan yang sebaliknya dengan apa yang Anda
Lakukan. Anda mau mencoba menghalangi saya? Oh, enggak. Saya tidak pernah menghalangi seseorang, tapi kali ini saya akan menggagalkan usaha Anda. Kenapa? Ada masalah? Kalau Saudara Fadil mengajukan tahanan luar, toh dia tidak akan kabur, kan?
Saya tidak ada masalah dan saya juga tidak ada keberatan tentang itu. Tapi klien saya keberatan. Terpaksa harus mengikuti keinginan klien saya. Anda itu memang benar-benar keterlaluan ya. Anda tuh sebenarnya tahu nggak sih siapa orang yang Anda bela? Dia itu adalah orang yang
Bersalah. Apa bukan memang tugas pengacara melakukan pembelaan? Dan nggak pernah peduli siapa yang benar atau salah. Yang penting kita kerja.
Sebaik-baiknya dan membuat klien kita senang dan bangga dengan tugas kita. Dan saya sangat bersyukur saya tidak menjadi pengacara seperti Anda yang hanya membela.
Terserah kamu bicara apa saja, tapi kamu tidak inginkan pekerjaan kamu sia-sia. Upaya untuk melakukan penangguhan penahanan terhadap saudara Fadil adalah sesuatu pekerjaan yang
Karena tidak mungkin. Jadi lebih baik daripada kamu buang-buang waktu, kamu siapkan untuk melakukan persidangan yang kedua. Karena persidangan kedua adalah peperangan yang sesungguhnya. Diperlukan banyak dan konsentrasi. Sejujurnya, kemungkinan kamu kalah sangat besar. Percaya diri sekali Anda.
Terserah Anda mau ngomong apa. Tapi kita akan buktikan di persidangan nanti. Kalau memang keperluan Anda sudah selesai di sini, saya mohon keluar dari ruangan saya. Karena
Saya sangat merasa terganggu. Silakan. Baiklah kalau begitu saya permisi dulu. Saya takut Anda menuntut saya dengan perbuatan yang tidak menyenangkan.
Sampai ketemu di persidangan itu. Eka. Ayah sayang banget sama Eka. Assalamualaikum. Kamila. Gimana keadaan kamu, Dok? Seperti yang kamu lihat, kepala aku luka parah karena ulah si Fadil. Aku bawain ini untuk kamu. Supaya masih suka kan? Kamu tuh ya, Dok, udah tahu sakit. Ngapain sih kamu ke Bandung?

Makanan yang sangat favorit buat aku. Dan setiap kali aku di rumah, aku minta
Karena aku tetap pada pendirian aku.
Aku datang ke sini karena aku meminta sama kamu.
Untuk mencabut tuntutan kamu atas Kak Fadil.
Aku nggak akan berubah pikiran.
Aku tetap mau kamu tanda tangan surat kuasa itu.
Agar aku bisa tes DNA ulang sama Eka.
Kenapa sih susah banget minta itu sama kamu?
Kamu tuh kenapa sih, Dok?
Apa sih pentingnya surat itu?
Itu sangat penting buat aku.
Nyawa aku jadi taruhannya.
Aku sangat mengenal kamu.
Dan aku tahu sifat kamu yang sangat obsesif.
Kamu hanya ingin mendapatkannya.
Dan kamu akan mati-matian mendapatkan apa yang sedang kamu kejar.
Secara ambisius, iya kan?
Sama saat kamu mengejar-ngejar aku dulu.
Kamu mati-matian mengejar aku untuk mendapatkan cinta aku.
Padahal saat itu aku berkali-kali.
Dan aku juga berkali-kali bilang sama kamu.
Kalau aku nggak boleh pacaran sama mama aku.
Tapi kamu terus-terusan mengejar aku, Do.
Sampai akhirnya aku luluh.
Dan aku menerima cinta kamu.
Tapi setelah aku pacaran sama kamu,
Apa yang kamu lakukan sama aku, Do?
kamu lakukan apa
Kamu paksakan kehendak kamu atas aku.
Kamu membuat aku kecewa.
Kamu membuat aku setiap hari menangis.
Kamu membuat aku terluka, Do.
Aku bisa saja melaporkan kamu ke polisi.
Tapi kamu sendiri yang bilang.
Kalau kamu akan bertanggung jawab sama aku, Do.
Dan biar bagaimanapun.
Kamu itu adalah pacar aku.
Dan aku sangat mencintai kamu, Do.
Tapi saat benar-benar aku hamil.
Apa yang kamu lakukan sama aku, Do?
Kamu malah membuang aku.
Kamu meninggalkan aku, Do.
Bahkan kamu meminta aku untuk menggugurkan kandungan aku.
Dengerin aku, Mil. Dengerin aku.
Kamu mau berapa kali pukul aku?
Itu nggak akan mengubah pendirian aku.
Kita tetap gugurin kandungan kamu.
Dan saat itu juga.
Sampai sekarang kamu juga nggak pernah berubah, Do.
Itu karena sifat kamu yang obsesif.
Dan kalau sekarang aku memberikan Kava ke kamu,
Kamu juga pasti akan menyia-nyiakan Kava.
Kamu jangan sok tahu kayak gitu.
Aku nggak usah tahu, Dok.
Aku benar-benar tahu.
Karena aku sangat mengenal kamu.
Dan aku tahu kamu itu gak suka sama anak kecil.
Punya aku, punya aku, punya aku.
Banget sih anak-anak ini.
Jadi kita pindah aja yuk.
Nggak usah pindah, di sini aja.
Mereka tuh lucu banget loh.
Aku dari dulu pengen banget punya.
Lucu banget ya.
Tapi aku nggak suka sama anak-anak.
Aku datang jauh-jauh dari Bandung untuk ketemu sama kamu.
Aku nggak mau diambil waktunya sama anak-anak kecil kayak begini.
Itu karena obsesi kamu aja kan?
Kamu tuh gak usah muter balikin fakta deh.
Aku memang gak suka sama anak kecil.
Tapi aku benar-benar sayang sama Eka.
Aku benar-benar ingin jadi ayahnya Eka.
Dan asal kamu tahu.
Apa yang aku lakuin ini bukan cuma ambisi atau obsesi doang.
Tapi karena aku ingin menginginkan kamu dan juga Eka.
Karena aku tuh cinta sama kamu, Mil.
Kamu malah ngecewain aku.
Aku sudah mau menikah sama kamu.
Aku sudah mau tanggung jawab juga sama kamu.
Tapi kenyataannya kamu bilang anak dalam kandungan kamu itu bukan anak aku.
Dan sekarang coba kamu pikirin sendiri.
Hati aku tuh hancur.
Tapi aku sangat benci.
Aku sangat benci dengan anak dalam kandungannya kamu.
Tapi aku nggak bisa berhenti mencintai kamu.
Di saat aku udah mulai bisa menerima anak kamu.
Aku mau menerima anak kamu walaupun itu bukan anak aku.
Tapi apa yang kamu lakukan ke aku?
Kamu tolak aku mentah-mentah.
Kamu pilih Fadil daripada aku.
Dan kamu pikirin sendiri coba.
Hati aku hancur, tau nggak?
Karena aku merasa dipermainkan sama kamu, tahu.
Edo, aku nggak pernah mempermainkan perasaan kamu.
Aku udah capek dengan pembelaan dari kamu.
Kamu mau percaya apa enggak?
Tapi aku gak akan berubah pikiran.
Aku akan tetap tawarkan bata ke kamu.
Kamu tanda tangan surat kuasa itu.
Fadil akan bebas.
Tapi kalau kamu nggak tanda tangan,
Sidang kedua akan dilaksanakan.
Sampel darah aku akan diambil?
Dan akan diuji bersama rambut Eka yang ada pada Hakim.
Dan kalau memang terbukti Fadil bersalah.
Dia akan dipenjara.
Nanti atau sekarang?
Tes DNA itu akan dilaksanakan.
Ngapain kamu di sini?
Kamu ke sini untuk memohon sama Edo?
Supaya Fadil dibebaskan.
Sekarang kalian ketakutan ya?
Kalian sadar kalau Fadil itu benar-benar bersalah?
Kak Fadil nggak bersalah, Tante.
Terserah kamu mau bilang apa.
Hukum yang akan membuktikannya.
Dan sekarang kamu pergi dari sini.
Karena saya nggak suka lihat kamu di sini.
Tante nggak perlu mengusir saya.
Karena saya memang sudah mau pergi kok, Tante.
Saya menyesal karena sudah bicara dengan orang yang keras kepala.
Dan tidak punya hati seperti Edo.
Nasib Fadil ada di tangan kamu.